Yang tuntut Merjane kan?
Bang Ocit masih bisa bercanda aja ya.
Wah, kalian hebat.
Saya baru tahu ada latihan bola digabung sama latihan drama.
Mau pentasan di mana?
Ini tuh bukan kosong, tau gak?
Ini tuh lagi pakai maskara.
Orang model apaan tuh kayak gitu?
Widih, bajunya keren juga.
Nurunin derajat perasaan.
Deket-deketan sama Neng Aida.
Gak murim tau gak?
Kamu, Rem.
Itu tidak boleh berdekatan.
Non murim tahu nggak kata Papski.
Jangan bawel.
Ayo kita perlakukan secara jantan.
Dengan akal sehat.
Kalau ente jualnya murah.
Kita coba.
Eh, jembatan hancur.
Bilangin ya sama si bule KW.
Tim Boim Go Internasional.
Mau menantang dia.
Siapin mental yang kuat.
Siapin skill yang kuat.
Kan gak bakal ketahuan Pak Kiai.
Iya Tung, jangan takut.
Sombong banget sih itu orang.
Kita kan nggak boleh taruhan sama Pak Kiai.
Gak bakal diomelin.
Kita pasti bakal menang.
Kan taruhan nggak boleh.
Kalau Abi tahu bisa marah.
Kalian mau traktir aku ya?
Kita kan lagi gandengan tangan.
Biar kayak Romeo and Juliet.
Gimana sih orang lagi berantem?
Abang tuh tadi dorong aye tuh kenceng banget.
Itu emang tahu.
Abah lagi kesal wae.
Tapi nggak gitu-gitu juga kali.
Yang cantik kayak burung itik.
Tadi kan gue nyelamatin lu.
Lu mau ketabrak motor.
Untung aja gue sepupu Spiderman.
Jadi gue cepat.
Lu kan istri gua.
Lu sepupunya toke.
Nah gitu dong, bercanda dong.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Kiai.
Nah, gini dong jadi suami istri.
Enak dilihatnya juga.
Kan Kiai bilang.
Kalau suami istri itu akur.
Pak Kiai nyindir aja.
Ini dibilang.
nggak ada yang ngumpul
Kirain lagi akrab.
Lagi akrab kok, Kiai.
Susah ataupun senang.
Harus dijalani dengan ikhlas.
Nanti keikhlasan itu.
Akan membahagiakan kalian.
Tuh, dengerin kata Kiai.
Mongol sepakat dengan Kiai.
Selama ini Mongol menjalani rumah tangga ini.
Walaupun saya sering ditindas.
Kalau ngadepin istri yang seperti itu gimana, Kiai?
Jadi suami itu.
Koreksi diri sendiri.
Apa kesalahan-kesalahan kamu sama istri.
Suami itu kan imam di keluarga.
Eh, tapi tunggu.
Ada satu hal lagi.
Lebih penting banget, Kiai.
Banget sama Bang.
Kalau aku kasih saran.
Mendingan dibuang aja ke got.
Buang ke laut.
Gak ada gunanya juga.
Hari gini masih cari suami yang ganteng.
Ganteng kalau bokek buat apa?
Nggak ada gunanya.
Buat mencari suami yang jelek.
Tapi masa depannya cerah.
Kenapa gue dulu gak kawin aja?
Malah sama Bang Mongol.
Gue sih dulu makan ganteng.
Mendingan cari yang laki-laki lain aja.
Masih banyak kok di dunia ini yang lebih baik.
Gue minta cerai aja ya sama Bang Mongol.
Terus gue nikah dah sama Bang Ocit.
Ada orang kagak sih?
Anybody home?
Yang tuntut Mary Jane kan?
Bang Ocit masih bisa bercanda aja ya.
Ayah di sini.
Astagfirullahaladzim.
Lu ngapain liat-liat kayak begitu?
Pakai nafsu lagi.
Yang temen tuh Mary Janes.
Saudaranya tum jahe.
Ini temen saya dulu.
Kepergok, ketemu di sini.
Biar gitu juga kagak boleh.
Tumben lu, udah 3 tahun kagak kemari.
Betah lu mandiin mayat ya.
Ya, beginilah.
Lu biasanya kalau kemarin nih pasti ada perlu sama gue.
Emang begitu kiranya adanya.
Emang saya ada perlu sama Kiai.
Saya tolong cari kerjaan ngapa?
Lu bukannya betah mandiin mayat.
Udah 3 tahun lu mandiin mayat.
Kalau orang bener.
Orang hidup lu mandiin pasti gak mau.
Udah bagus mayat tuh mandiin.
Udah bener lu kerja itu.
Asal tahu aja Kiai.
Ini namanya orderan lagi sepi.
Jarang orang pada mati.
Lu ngedoain orang mati biar rezeki lu banyak.
Kagak boleh begitu.
Bersyukur lu punya kerjaan.
Ngedoain orang mati nggak bener lu.
Itu emang tugas saya begitu dari sononya.
Sekarang lagi sepi.
Sekarang mendingan saya berhenti aja dah.
Masalahnya doa juga gak enak.
Lancarkanlah usaha saya.
Itu kerjaan saya doain orang mati.
Iya juga sih.
Tapi dipikir-pikir bener juga ya.
Markona kerja di sini, Pak Kiai?
Markona sekarang kerja di sini.
Jadi juru masak santri.
Itu yang namanya pucuk dicinta ulam pun tiba, Pak Kiai.
Kalau Pak Kiai butuh pegawai.
Saya aja dah kerja di sini.
Eh, di sini kagak ada yang mesti dimandiin.
Saya nggak setuju, Kiai.
Saya nggak setuju.
Saya nggak setuju.
Kalau orang ini kerja di sini.

jangan lewat sini
terima kasih pak